Di Desa Teritip, Kecamatan Balikpapan Timur, Anda dapat melihat hewan buas langsung di habitatnya.
Di sini Anda bisa melihat ribuan buaya dan juga ikut memberikan makan hewan predator tersebut.
Anita Maya akan mengajak Anda melihat keseruannya.
Berapa kali sehari? Nih, bye.
Melihat buaya langsung di habitatnya seperti ini bisa jadi alternatif wisata yang seru.
Penangkaran buaya ini memiliki lebih dari 1.000 ekor buaya jenis muara dan dua jenis buaya langka.
Yaitu buaya air tawar dan buaya supit.
Buaya-buaya di penangkaran seluas
5 hektare ini diternakan sebagai indukan dan anakan.
Ada pemandangan menarik yang bisa kita lihat di sini, yaitu saat pengawas memberi makan buaya-buaya.
Buaya-buaya ini diberi makan berbagai jenis hewan seperti ayam, ikan, dan sapi setiap dua kali dalam seminggu.
Jika ingin mencoba keseruan memberi makan buaya, kita bisa membeli ayam seharga Rp10.000 per ekornya.
Tapi saat melakukannya, kita harus bersama pengawas ya.

buaya buaya di penangkaran sempurna

Pakai plastik ini.
Karena yang dikasih makan buayanya umpannya itu adalah ayam mati gitu ya.
Karena kan kalau ayam mati itu aromanya bisa mengundang buayanya untuk tahu kalau dia dikasih makan.
buaya buaya di penangkaran sempurna

Sebelum melemparkan makanan buaya, sang pawang mulai memanggil agar buaya-buaya mendekat.
boleh dilempar sekarang
boleh dilempar sekarang
ya boleh dilempar sekarang
ya boleh dilempar sekarang
ya boleh dilempar sekarang
Kuat ya, Mbak ya. Oh, ya gimana gimana? Lempar aja, lempar aja. Lempar, lempar.
Oke.
2, 3.
Iya.
Wow.
Begitu makanan dilemparkan, kawanan buaya ini menjadi agresif untuk mendapatkan makanan.
Atraksi memberi makan ini adalah momen yang sangat ditunggu-tunggu oleh para pengunjung.
Untuk masuk ke kawasan wisata ini, pengunjung dikenakan biaya sebesar

Reptil berperan sebagai salah satu bagian dari rantai makanan yang lebih besar.
Mereka mencegah kelebihan populasi dan menyediakan makanan bagi predator muda.
Buaya dan aligator berperan menjaga ekosistem perairan yang sehat dan seimbang dari kelebihan populasi.

Buaya juga.